Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Pardi. Haji Sulam.
Dan nang kene kenang apa sih? Astagfirullahaladzim. Donge ana kejadian apa?
Saya dituduh nabrak orang. Iya, padahal saya justru mau nolongin tuh anak yang kata.
Ditabrak. Dan yang kurang ajar teman gue sing Aku ada temennya. Ya, boleh, boleh Mbak Rere. Kapan? Sekarang?
Habis kamu nyetrika aja ya. Iya. Ya udah. Sampai ketemu ya, Rum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Gue lagi repot. Apa sih, Cing? Ah? Itu tadi. Pengen tahu aja. Gue kira ngajak gue. Sebaiknya Bu Haji nggak usah puasa dulu. Emangnya
Kenapa, Dok? Kondisi kandungan Bu Hajah ini kan sangat lemah. Takutnya berpengaruh pada janinnya.
Jadi Roh nggak boleh puasa ya, Dok? Bukannya nggak boleh, karena kandungan Bu Haja ini sangat lemah.
Jadi kita harus ekstra hati-hati. Udah deh, kagak usah puasa. Puasanya ntar aja kalau udah ngelahirin.
Perempuan itu kan emang banyak halangannya. Terus kapan saya bisa pulang, dokter? Sebaiknya Bu Hajah itu harus rawat.
Inap dulu di rumah sakit sampai benar benar kondisinya pulih.

Aja nggak nyaman dirawat di rumah sakit, ya kami tidak bisa memaksakan.
Takutnya nanti kondisi Bu Hajah malah tambah drop.
Jadi saya boleh lewat jalan di rumah ya, Dok?
Boleh, kalau memang nanti Bu Hajah ingin menjalani rawat jalan di rumah.
Nanti saya akan memberikan catatan penting untuk Bu Hajah ya.
Ma, kok Bang Sulam belum ngasih kabar kita juga di sini?
Udah, gak usah dipikirin. Dia kan udah gede.
Memangnya Mak gak khawatir ya?
Ya khawatir juga sih kalau dia kagak ada kabar kayak begini.
Ntar emak tanyain ya tuh sama si Encing sama si Robi.
Kan dia tahu si Sulam ke mana perginya.
Nih, ini gua.
Lihat aja sejak masuk sini kerjaannya nangis mulu, lihat aja tuh.
Gue juga curiga. Kok dia bisa masuk ke sini ya?
Kalau lihat dari badannya sih dia kayaknya koruptor, men.
Orang koruptor kan biasanya perutnya kayak gentong.
Banyak makan duit rakyat kali.
Iya juga sih kayaknya.
Eh Gembul, lu tuh koruptor ya sampai sini.
Puasa masuk penjara.
Lu ketangkep di mana? Di Jakarta apa di luar negeri sono?
Eh bang, bang, bang, kalau memang lu pengen kabur, operasi dulu tuh muka lu.
Iya. Nyaru, nyaru, nyaru. Ngerti kalau nyaru?
Kalau bukan koruptor, pasti dia cukong.
Hah? BBM.
Saya itu nolongin orang yang ditabrak lari.
Tapi malah saya yang dituduh nabrak.
Sial bener nasib lu tuh.
Itu namanya udahlah terima nasib lo. Jelek kali nasib lo.
Nah, apa tuh istilahnya, Bang?
Abang terima nasib aja.
Abang bakal nemenin kita di sini lama, Bang.
Jenguk lo. Lo gimana kabarnya, baik-baik aja kan? Ya, ya begini deh. Ya, Sulam juga masih bingung. Ya lo sabar aja deh, Lam.
Supaya bisa ngebebasin lo. Tadinya sih kepikiran ya, supaya kita damai aja sama Pak Kardun. Gimana mau damai sih, Cing? Sulam kan nggak ngerasa salah. Malah Sulam maksudnya mau nolongin itu anak. Ya, Sulam jalanin aja deh prosedur.
Kayak gimana? Iya bang, kita tahu kok abang kagak salah. Ya kan, Cing? Iya. Abang yang sabar aja ya. Ya, Rob, empok lu gimana sama mak? Hah? Pasti cemas ya sama Sulam. Pasti nanyain terus nih.
Rodia sama mak lo baik baik aja.
Abang gak usah cemesin.
Emak sama Mpok baik-baik aja.
Sekarang tuh yang penting.
Kita itu fokus sama masalah abang.
Lo kenal Supardi kan?
Ingat, yang bapaknya Pak Kapolsek ya?
Yang itu tuh yang pernah nginep di rumah kita.
Ajak dia kemari deh.
Kalau abang nih kena fitnah.
Ya ajak deh, mari ya.
Siapa tahu dia bisa ngasih solusi masalah ini.
Ya, insya Allah, cing.
Bang, habis ini ayo ke rumahnya ya.
Lo gak diapa-apain kan?
Sama tuh orang.
Emangnya kalau Sulam diapa-apain.
Cing berani ngelawan dia.
Kalau lo ada yang nyolek.
Tapi kalau ada yang mukul,
Kejadian apa, Ji?
Saya dituduh nabrak orang.
Iya, padahal saya justru mau nolongin tuh anak yang.
Yang kata ditabrak.
Dan ini kurang ajar temen.
Gue sih nabrak lari ya.
Jadi benar-benar Haji.
Sulam gak nabrak kan?
Demi Rasulullah, Pak Supardi.
Motor saya juga jalannya pelan.
Ternyata dia Pak Haji, Din.
Benar juga sih, Dang.
Ya udah deh.
Kita nggak usah cari masalah sama dia.
Nanti kita juga yang susah.
Asal aja ya bener kayaknya.
Ini bapakmu di kantormu nih.
Jadi dituduh tabrak lari.
Kok telat maning muncul meneh kok.
Gimana Pak Supardi?
Kabarnya untung durung mangkat.
Ntar lagi engkau menek.
Muncul mele aja khawatir.
Ya, Dimas.
Apik nemen kok jebule.
Ditahan nang kene kedunge.
Mau dituduh tabrak lari.
Waduh, maaf Haji Sulam.
Anak buah saya belum lapor ke saya.
Bapak Haji ini teman bapak saya.
Jadi beliau tidak akan lari.
Saya yang menjamin.
Pak Haji Sulam.
Mari ke ruangan saya.
That's
Iya, ojo kelalet.
Aja kelalen.
Sebelumnya mohon maaf, Pak Haji.
Karena dari laporan awal.
Pak Haji ditahan.
Untuk proses penyelidikan lebih lanjut.
Tapi yang jelas nih.
Saya dipitnah, Pak.
Tapi malah saya dituduh nabrak, Pak.
Tenang aja, Pak Haji.
Anak buah saya sudah meriksa motor Pak Haji.
Memang tidak ada bukti-bukti.
Atau tanda-tanda benturan.
Dan orang yang ditabrak itu juga sudah keluar di rumah sakit.
Anak kecil itu kan, Pak Haji?
Iya betul, Pak.
Bapakmu njaluk tulung.
Bener-bener wong apik.
Nyong pernah ditulung.
Karo dheweke.
Saiki dheweke ana musibah kaya kiye ya.
Dadi yang njaluk tulung.
Supaya cepat diselesaikan lah.
Tapi Pak Haji.
Harus menjalani proses verbal.
Kalau nanti memang Pak Haji tidak bersalah.
Pak Haji sudah boleh pulang kok.
Saya ada rapat di Polda.
Kalau bapak-bapak ingin meneruskan obrolannya,
Silakan dengan bapak saya.
Terima kasih, Pak.
Seneng banget nih anak nyong. Yakin.
Kalau begitu saya mohon izin, Pak.
Akhirnya urusan lo beres juga.
Sulam kan nggak boleh langsung pulang dulu.
Lo ditahannya kagak lama-lama banget.
Ya alhamdulillah lah, Cing.
Yang gue lihat.